Sejak pukul 8 tadi, Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno telah menjalani beberapa tahap tes kesehatan.
Diperkirakan tes kesehatan pasangan ini akan selesai pada pukul 5 sore.
Seperti pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin, Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno juga diwajibkan untuk berpuasa sejak pukul 8 malam sebelumnya.
Saya diperintah oleh dokter untuk puasa dari jam 8 malam.
Gak biasa saya, biasa makan jam 10 malam saya. Jadi nggak bisa tidur, kelaparan.
Tapi karena perintah dokter nggak berani saya melanggar.
Setelah ini pemeriksaan apa lagi Pak Prabowo?
Ya udah, profesional sekali pemeriksaannya.
Terima kasih ini sama semua dokter-dokter luar biasa.
Ini kelas dunia lah fasilitasnya dan mudah-mudahan semuanya berjalan.
Dan untuk informasi terkini terkait pemeriksaan kesehatan Capres dan Cawapres,
Sudah ada Yogi Tujuliarto yang berada langsung di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Akan menjadi hari yang panjang untuk Prabowo dan juga Sandiaga Uno, Yogi.
Lalu untuk saat ini apa saja tes pemeriksaan yang
Akan dilakukan di sana?
Ya, Fani dan Daniar, memang ini akan menjadi hari yang panjang untuk pasangan calon presiden dan wakil presiden yaitu Prabowo dan Sandi.
Sama seperti halnya kemarin Jokowi dan Maruf Amin.
Pasangan pada hari ini Prabowo dan Sandi datang di rumah sakit RSPAD ini sekitar pukul
Didahului yang pertama itu datang pertama adalah Prabowo.
Disusul sekitar 10 menit kemudian Sandi.
Mereka mulai melakukan atau diperiksa itu sekitar pukul 8 pagi.
Dan tadi sekitar
Pukul 9 jelang pukul 10 pagi sempat Prabowo dan Sandi keluar dari ruang periksa dan menyapa para jurnalis atau wartawan.
Mereka menyatakan bahwa mereka sudah menjalani pemeriksaan tes darah untuk yang kedua kalinya.
Artinya Prabowo menyatakan bahwa dirinya sempat diminta untuk berpuasa dari tadi malam sampai tadi pagi.
Dan pemeriksaan darah dilakukan sebelum dan setelah berpuasa.
Selain darah juga Prabowo dan Sandi juga sudah melakukan pemeriksaan toraks.
Lalu juga ada tes urin begitu.
Dan setelah ini mereka juga akan melakukan serangkaian pemeriksaan.
Tidak hanya tes medis berupa fisik, tapi juga tes psikologi atau psikotes.
Dan juga atas kemungkinan mereka sudah terbebas dari penyalahgunaan narkotika.
Baik, terima kasih Yogi Tujuliarto atas laporan langsung Anda.
Dan kita nantikan ya proses atau hari yang panjang bagi kedua pasangan ini.